Selain kawasan pemerintahan, pemerintah akan membangun kawasan kesehatan, pendidikan, riset, dan inovasi.
Serta pusat finansial yang akan dilakukan secara bertahap.
Menurut Jokowi, lokasi ibu kota baru yang memiliki kontur tanah berbukit.
Justru akan menjadi kelebihan dalam pembangunan ibu kota berkonsep smart city dan green city.
Ini bukan hutan alam, apalagi kawasan hutan lindung, enggak yang di sini, enggak.
Ini adalah kawasan hutan tanaman industri yang kita ambil dari perusahaan.
Yang tadi sebanyak 56 ribu hektare tadi.
Kalau yang 256 ribu itu memang ada dicadangkan itu untuk kawasan kawasan konservasi ada.
Artinya ya kita ingin justru memperbaiki dari lingkungan yang ada ini.
Sehingga saya sudah perintahkan ke Menteri Kehutanan.
Yang pertama itu nanti membangun lebih dahulu kebun bibit, nursery.
Sementara itu, wacana pemerintah membangun ibu kota negara baru di Kalimantan Timur.
Kembali mendapat penolakan.
Walhi berpendapat rencana tersebut tidak membawa keuntungan bagi rakyat.
Melainkan hanya bagi korporasi besar.
Potensi negara dalam hal ini rakyat dirugikan itu sebenarnya ibu kota 180 ribu hektar.
Kawasan yang akan menjadi bangunan atau istana itu tidak banyak.
Tidak akan sampai 1.000 hektar.
Nah, selebihnya ini adalah kawasan yang akan menyokong istana.
Jadikan wilayah penyokong istana ini sekarang sudah dimiliki oleh kelompok korporasi ini.
Kalau kita lihat petanya, seluruh wilayah itu sebenarnya sudah dibagi habis oleh tambang, perkebunan, hutan tanam industri.
Selain itu, menurut Walhi, dengan sistem tukar guling yaitu pembebasan lahan milik korporasi besar.
Artinya proses transaksi.
Uang negara nantinya akan jatuh pada tangan segelintir orang saja, bukan pada rakyat.
Tim Liputan CNN Indonesia.